Sementara itu, perusahaan taksi Bluebird menyanggah tudingan terlibat dan mendukung demonstrasi sopir taksi pada hari Selasa 22 Maret yang lalu.
Yang jelas dari perusahaan tidak support sama sekali aksi demonstrasi kemarin.
Dan sekali lagi kami tegaskan bahwa Bluebird memang tidak mendukung adanya demonstrasi ini.
Dan kita mengedepankan penyampaian aspirasi yang lebih jalurnya di koridor yang tepat dan taat pada hukum.
Dan yang paling penting tidak merugikan orang lain.
Di koridor yang tepat seperti apa tuh, Pak?
Bermusyawarah, melakukan pertemuan-pertemuan, bukan dengan cara turun ke jalan dan sampai mengganggu kenyamanan orang lain gitu.